Jadi banyak teman-teman di rumah.
Tapi kasihan ya.
Udah kalau gitu bentar ya.
Itu Kiki lagi ngerjain tugas kampus.
Di kamar. Kasian.
Saya minta tolong untuk beresin kamar tamu.
Karena malam ini kita akan kedatangan.
Banyak sekali tamu.
Teman-teman panti asuhannya Rena.
Oh, anak-anak Mutiara Bunda.
Mereka mau nginep di sini.
Karena panti asuhannya kebakaran.
Oh gitu ya udah.
Kalau gitu saya langsung beresin ya, Bu.
Beresin ya. Bisa ya sendiri.
Sampai, sayang. Enggak. Kamu
Gak tahu Catherine kapan pulang.
Kalau aku boleh jujur ya.
Sebenarnya tuh aku seneng loh kalau ngomong seperti itu.
Itu artinya kamu benar-benar sayang.
Bukan sama aku aja, sama adik aku juga.
Dengan kondisi dia dari Jakarta.
Keluar kota, aku juga bingung kapan dia harus balik.
Dan satu lagi.
Sebenarnya aku tuh khawatir.
Dia adik perempuan aku.
Kedua, pergaulan dia aku juga.
Tahu persis seperti apa. Aku nggak bisa terlalu.
Ya mungkin terkadang aku berpikir.
Kalau dia punya sosok kakak seorang perempuan.
Pasti dia lebih terbuka.
Ya udah kalau gitu. Nanti kamu pastiin aja kapan dia pulang ke Jakarta ya. Nanti kalau kamu ketemu, kamu coba ngobrol sama dia. Ya. Ya, ntar aku kasih.
Tahu kamu juga, sayang, ya. Yaudah, aku masuk dulu ya. Iya, sayang.
Eh bentar. I love you. I love you too. Bye. Alhamdulillah, akhirnya selesai juga. Kirain kalau kerja.
Sendiri bakalan lama nggak tahu.
Juga sih si Kiki ngerjain tugas kampus. Wah, iya sayang.
Ini boneka aku sama mainan aku taruh sini ya, biar.
Banget sih. Ya udah Ancus bantuin ya.
Taruh-taruh di kasur, oke?
Ini yang warna pink taruh sini.
Yang warna orange.
Taruh sebelah sana.
Aduh, makan malam udah habis lagi.
Kiki gak masak banyak.
Anak anak itu udah makan belum ya?
Takut mereka belum pada makan.
Iya, pakai nasi.
Sama ini, tambahin chicken nugget sama kentang.
Ya udah gak apa-apa.
Oke, kirim ke perumahan Pondok Pelita, Jalan Alamanda nomor.
Jadi kita akan nginep di rumah Om Al.
Iya, jadi kan besok panti mau direnovasi, mau dibersihin dulu semuanya.
Biar debunya hilang, asapnya juga hilang.
Jadi malam ini kalian semua tidurnya di rumah Om Al.
Ya. Ya udah kalau gitu masuk mobilnya.
Ayo masuk satu-satu ya.
Nanti mobil saya di depan.
Bapak ikutin mobil saya dari belakang.
Hati-hati satu-satu ya.
oke kita masuk
Udah nunggu lama?
Enggak kok, baru.
Maaf ya, saya jadi ngerepotin kamu malam-malam.
Gak apa-apa, santai aja.
Oh iya, tadi kamu bilang kamu minta bantuan.
Bantuan apa ya?
Ini saya udah pesenin minum mocha latte.
Kesukaan kamu kan?
Jadi gini, Ren.
Papa pengen langsung ketemu dengan Randy.
Papa pengen tahu siapa laki-laki ini sebenarnya.
Kapan kamu bisa pertemukan saya dengan Randy?
Jadi papa kamu minta ketemuan sama saya?
Gara-gara Joshua ngadu ke papa malah jadi runyam kayak gini.
Terus saya harus gimana?
Ini cuma ketemu papa kamu doang kan besok?
Kalau di jam makan siang sih kayaknya bisa.
Saya mau minta kita ketemuan dulu sebelum ketemu papa.
Di kantor City Style jam 10 pagi bisa?
Iya, ada yang harus kita sesuaiin dulu sebelum ketemu papa.
Iya, Bu Astri.
Jadi tadi itu panti ada sedikit masalah kebakaran itu.
Di panti itu masih ada beberapa yang kotor dan masih ada asap asap juga.
Makanya anak-anak ingin saya bawa ke rumah saya untuk diinapkan dulu di sana.
Pak Al, terima kasih banyak ya.
Saya tidak menyangka kejadiannya akan seperti ini.
Bu Elsa meninggalkan anak-anak.
Padahal Bu Lara sedang tidak ada di sana.
Alhamdulillah ada Pak Al yang langsung membantu.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Pak Al.
Untuk masalah Elsa itu nanti biar saya yang tanggung jawab ya.
Biar saya yang urus.
Secepatnya saya akan menyuruh Bularas untuk pulang ke panti.
Terima kasih banyak ya, Bu ya.
Bu Astri lekas sembuh ya, Bu, ya.
Nino aja udah gak mau ketemu sama aku.
Gimana aku bisa buktiin kalau aku sama Ricky itu gak ada apa-apa?
Kamu sekarang tenang dulu ya.
Kasian sama kandungan kamu.
Bukannya aku mau kabur dari hukuman di panti.
Cuma emang awalnya aku tuh cuma pengen jenguk Nino yang lagi sakit.
Makanya aku ninggalin mereka.
Dan aku juga nggak tahu bakal ada kejadian kebakaran, Pak.
Papa tanya sama Al dulu deh.
Bagaimana kondisi di panti?
Moga-moga semua gak ada yang luka ya.
Ada yang luka?
Kamu akan ada masalah baru yang jauh lebih besar.
Dan papa nggak tahu mesti gimana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Al, gimana kondisi anak-anak? Ada yang luka nggak?
Alhamdulillah anak anak panti semuanya selamat, Pak.
Gak ada yang luka sama sekali.
Dan tadi untungnya pemadam kebakaran datangnya tepat waktu.
Jadi kebakarannya nggak merembet ke mana-mana.
Cuman di panti kan gara-gara kebakaran tadi.
Jadi tempatnya masih kotor dan masih banyak asap.
Makanya mungkin anak-anak panti mau saya bawa ke rumah.
Saya inepin di rumah dulu ya.
Mungkin besok atau sampai panti kembali normal.
Duh, kasihan anak-anak itu ya.
Karena kecerobohan Elsa mereka jadi korban.
Pak, mohon maaf, Elsa masih ada di sana?
Masih ada di sini kok.
Tadi dia pergi, dia ketemu Nino, katanya Nino lagi sakit soalnya.
boleh saya ikut
Bicara sebentar, Pak.
Aldebaran mau bicara sama gue.
Dia pasti mau marah-marah sama gue.
Keterlaluan kamu Elsa ya.
Saya berikan kamu tanggung jawab untuk menjaga anak anak panti.
Kamu hampir bikin anak anak panti semua celaka.
Mana gue tahu kalau bakalan ada kebakaran.
Tapi kalau gue ngebantah.
Bisa-bisa Al malah laporin gue ke polisi soal ngebuang anaknya Mbak Andin.
Saya beneran nggak sengaja.
Tadi saya cuma mau pergi sebentar buat.
Saya nggak butuh pembelaan dan pembenaran kamu, Elsa.
Hal yang sudah kamu lakukan.
Meninggalkan anak anak panti tanpa pengawasan.
Itu adalah hal yang salah.
Malam ini kamu boleh tidur di rumahnya Papa Surya.
Tapi besok saya mau jam 7 pagi.
Kamu sudah ada di depan panti.
Saya mau kamu bereskan semua kekacauan yang kamu buat.
Kalau saya masih melihat ada satu debu pun di panti asuhan.
Saya akan laporkan kamu karena kamu sudah membiarkan anak anak panti.
Jam 7 pagi harus ada di panti.
Jangan coba-coba buat kabur.